Lini masa ramai dengan pernyataan Kepala Badan Siber dan Sandi Negara Djoko Setiadi yang menyebut kalimat hoax membangun.
Pada Rabu kemarin. Menanggapi hal ini, netizen riuh dengan tagar hoax membangun.
Setelah pelantikannya sebagai kepala lembaga itu di Istana Negara, Joko menyebut tak semua hoax negatif, ada yang positif.
Pengguna media sosial disarankan untuk membuat hoax yang bersifat membangun.
Bingung dengan makna kalimat ini, tagar hoax membangun langsung ramai diperbincangkan dan menjadi trending topik Twitter tanah air sampai Kamis pagi.
Ada yang menanggapinya dengan serius, namun tidak sedikit netizen yang justru kreatif dengan kata kunci itu.
Pernyataan soal hoax membangun pun jadi kontroversi. Joko mencabut pernyataan itu dan meminta maaf kepada publik.
Dilansir dari detik.com, Joko menyatakan tidak bermaksud membenarkan hoax.
Ia bermaksud memberikan umpan agar publik kritis terhadap pernyataannya.